Dongeng Bahasa Indonesia.
Cincin dan lampu.
Apa yang terjadi jika keinginan kita menjadi kenyataan?
Atau kita mendapatkan apa yang kita inginkan daripada apa yang kita butuhkan.
Baiklah, mari cari tahu di kisah ajaib mempesona.
Kisah Putri Vina.
Putri Vina adalah pemimpin kota Prosos.
Dia dicintai oleh semua, tapi itu masalah kecil.
Dia menginginkan segalanya dan setiap orang harus menyesuaikan keinginannya.
Suaramu sangat lembut.
Kuharap orang-orang bicara seperti mauku.
Ini sebabnya meskipun Vina adalah wanita.
Yang kuat, dia tidak punya teman sejati.
Itu membuatnya sedih.
Suatu hari, ketika Vina kembali dari pertemuan triwulanannya di balai kota.
Dia menemukan artefak yang setengah terkubur di dalam tanah.
Karena dia suka mengumpulkan artefak.
Vina membawanya pulang dan menyimpannya bersama koleksinya.
Tapi ada sesuatu yang aneh tentang itu.
dia menemukan artefak yang sangat menarik
Bye.
Ini sebuah cincin.
Tidak sekalipun Vina melihat permata yang begitu indah.
Dia menggosok cincin itu secara menyeluruh untuk membersihkannya dan puff.
Ada seorang pria besar berdiri tepat di depannya.
Wow, hidup di atas cincin tidaklah mudah.
Oh, halo cantik, aku tidak melihatmu di sana.
Kau sedang terkejut?
Ah, maaf, aku mengerti apa yang terjadi.
Pesona mutlakku yang mengejutkanmu, bukan?
Ya, dan mungkin fakta bahwa aku keluar dari cincin.
Ya, secara teknis bukan milikmu.
Maksudku, aku berasal dari cincin, jadi aku mematuhi siapa pun yang memiliki cincin itu.
Vina tidak percaya apa yang terjadi.
Footman menjelaskan bahwa Vina memegang cincin ajaib yang telah menjadi rumah bagi Footman selama lebih dari satu abad.
Dia sangat jelas dalam menceritakan bahwa dia.
Adalah seorang footman dan bukan genie.
Ginny bertindak sangat.
Seperti dunia dimulai dan diakhiri dengan mereka.
Memang benar bahwa aku tidak dapat membuat apa pun seperti Jinny.
Aku hanya dapat memberikanmu hal-hal yang kau inginkan.
Tapi aku menawarkan hal yang tidak dapat Jinny lakukan.
Aku tidak punya batasan untuk mengabulkan keinginan, tapi semua jini yang kuat melakukannya.
Terlalu banyak untuk diproses. Tapi ya, karena kau bisa mendapatkan apa pun yang kumau.
Aku ingin punya teman.
Tapi seseorang yang berkata apa yang kukatakan dan berperilaku seperti yang kumau.
Kau tampaknya cukup akurat dengan yang kau inginkan.
Jadi, ini dia.
Rasanya seperti badai melanda di dalam kamar Vina.
Tapi hanya di dalam kamarnya.
Footman mengucapkan beberapa kata aneh dan itu dia.
Dan wow, kau tidak memiliki selera mode apa pun.
Gina dan Putri Vina bagai pinang dibelah dua.
Dia duduk sepertinya, berjalan sepertinya, dan yang membuat sang putri jengkel, Gina juga terlihat sepertinya.
Dalam 5 menit, Vina sudah muak dengan orang baru yang mendominasi dirinya untuk melakukan apa yang diinginkannya.
Kau seharusnya mematuhiku, bukan menghukumku.
Ya, kau sangat tepat dalam keinginanmu sehingga aku tidak ingin membawa sial dengan kebijaksanaanku.
Kau tahu, Putri, apa yang kita inginkan tidak selalu seperti yang kita butuhkan.
Tapi Vina tidak mengerti apa yang coba dikatakan Footman.
Dia menuntut agar Gina digantikan oleh kuda poni.
Dan itu terjadi.
Vina yakin dia akan bahagia sekarang karena dia mendapatkan apa yang diinginkan.
Tapi tidak lama, Vina menyadari bahwa dia tidak punya kandang maupun jerami.
Dia tidak siap untuk merawat hewan.
Oh, rambut kuda poni rontok.
Dia mengunyah spreiku.
Teriakan Vina membuat kuda poni kecil itu ketakutan dan berlari.
Keluar ruangan.
Dia berlari di sekitar istana memecahkan barang-barang.
Baiklah, aku menyerah. Tolong ambil semuanya kembali.
Kuda poni menghilang.
Dan Putri Vina dan Footman kembali ke kamarnya seperti tidak terjadi apa-apa.
Vina duduk dan terlihat agak sedih.
Footman sekarang merasa kasihan pada sang putri.
Baiklah, ayo lakukan ini dengan benar.
Apa kau masih ingin seorang teman?
Saat Vina mengangguk, dia menemukan dirinya ke masa depan di pantai.
Dan dia melihat seorang gadis muda melihat ke laut.
Tunggu, di mana kita?
Selamat datang di masa depan.
Jika kau mencari teman sejati, kau harus menjadi teman sejati lebih dulu.
Sesuai dataku, kau dan gadis di sana berpotensi menjadi teman sejati.
Jadi kubawa kau ke sini. Kenapa kau tidak mencoba bicara dengannya?
Vina mendekati gadis itu dengan hati hati dan ragu ragu.
Lagi pula, dia ada di masa depan dan dia tidak tahu apa-apa tentang dunia ini.
Apakah kau tersesat?
Dan begitulah, gadis itu memperkenalkan dirinya sebagai Ella.
Ella berani dan cerdas.
Vina dan Ella langsung menjadi teman baik.
Vina memberitahu Ella tentang footman-nya dan Ella juga membagikan rahasianya.
Aku menginginkan teman sejati dari Giniku. Mungkin itu sebabnya kau ada di sini, Vina.
Dan aku tidak akan pernah membiarkanmu pergi.
Tidak, tidak, tidak, tidak, tidak. Kau punya Genie?
Oh ya, dia ada di sini.
Tidak, jangan panggil dia.
Ya, Nyonya. Apa keinginanmu selanjutnya?
Tunggu, Tuan Footman, kau tidak profesional.
Hei, hei, hei, hei, hanya karena aku tidak mengenakan jas dan tidak punya aksen, bukan berarti aku tidak profesional.
Apa yang terjadi?
Tentu, kau bingung, Nyonya. Kau telah bersama seorang footman.
Izinkan aku memperkenalkanmu pada topik sihir.
Kami, para jini, memulai seluruh bisnis pemberian keinginan.
Dan kami bisa mengabulkan apa pun, baik kecil atau besar.
Ya, dengan syarat tentunya.
Sedangkan Footman, mereka hanya bisa mendapatkan hal-hal untukmu.
Sangat spesifik, kau tahu.
Benar. Jadi.
tidak tidak tidak tidak
Tuan Genie, bisakah kau mengabulkan permintaan keempat?
Gurauan di antara makhluk ajaib ini dengan cepat lepas kendali.
Dan mereka merebut rumah satu sama lain.
Genie punya cincin Footman dan Footman punya lampu Genie.
Karena mereka berdua adalah bos satu sama lain, sekarang mereka mulai mengharapkan hal-hal acak dari satu sama lain.
Aku berharap footmanku mengenakan sepatu dansa ajaib abadi.
Tidak, tidak, tidak, tidak, tidak.
Aku berharap Genie menjadi gajah raksasa.
Cukup, berhenti bertingkah seperti anak-anak kalian berdua.
Nada berwibawa Ella membuat keduanya melepaskan kejahatan mereka.
Tuan Footman, kaulah yang mengajarkan kita harus selalu memberikan apa yang kita harapkan dan inginkan.
Tidakkah kau berpikir jika kau ingin Tuan Genie menghormatimu, kau harus menghormatinya lebih dulu?
Dan Tuan Genie juga demikian.
Kau harus mendapatkan kepercayaannya.
Kalian memiliki banyak kekuatan dengan menjadi.

Kalian dapat menggunakannya untuk lebih baik.
Mungkin memulai bisnis di suatu tempat sebagai teman.
Tidak, Ella. Kita bertemu satu sama lain melalui sihir.
Jika mereka berdua pergi, maka kita saling kehilangan.
Dan aku akan dikirim kembali ke waktuku.
Dan kau tidak akan ada di sana.
Bisa kukabulkan satu permintaan terakhirmu.
Aku dapat memastikan bahwa kalian berdua tetap berteman bahkan setelah kami pergi.
Tapi keinginan seperti itu akan mahal.
Kau harus menyerahkan hidupmu seperti yang kau tahu.
Kau mungkin bukan seorang putri lagi.
Aku tidak harus menjadi putri untuk berbuat baik di dunia.
Yang aku butuhkan hanyalah orang terkasih yang bisa kupercaya.
Footman dan Genie tahu persis apa yang harus mereka lakukan.
Keesokan paginya.
Vina bangun di tempat tidur baru.
Di rumah baru.
Dan di negara baru.
Saat dia berlari keluar dari rumahnya.
Dia melihat Ella berlari ke arahnya dengan membawa surat.
Vina, syukurlah kau baik-baik saja.
Aku menemukan surat ini di meja sampingku.
kau akan menemukan surat yang akan saya lakukan
Putri Vina dan Nyonya Ella yang terhormat.
Kau ingin bersama satu sama lain.
Tapi itu tidak mungkin pada saat Putri Vina tinggal.
Ingat ketika aku mengatakan itu akan mahal.
Tidak semua orang tahu apa yang sebenarnya mereka butuhkan.
Tapi kalian berdua tahu.
Kami bangga padamu. Selamat menikmati hidup.
Vina dan Ella berpelukan, bahkan tidak sekalipun merindukan kehidupan lama mereka yang kesepian.
Vina dalam kehidupan ini mencalonkan diri sebagai presiden.
Dan Ella adalah duta olahraga.
Tapi yang terpenting, mereka saling memiliki.
Dan untuk Footman dan Genie.
Mereka juga mendapatkan apa yang selalu mereka butuhkan.
Kau melakukannya sekali lagi dan aku akan menggosok lampumu.
Dan berharap kau menjadi katak.
Apa kau yakin bisa mengharapkan itu saat kau menari?
Tidak, jangan lagi.
Dan yang mereka butuhkan adalah seseorang untuk terus bertengkar.